Tetap kita mau mengajak masyarakat untuk tetap optimis di masa pandemi ini dan bisa bangkit bersama-sama.
Tentunya dengan mengusung tema besar kita, mulai dari kamu.
Jadi untuk bisa optimis, untuk bisa bangkit, tidak mungkin kita lakukan sendirian.
Jadi pasti kita butuh berkolaborasi dengan semua orang.
Udah nggak zamannya lagi tuh kita sendiri-sendiri.
Gitu. Kayaknya sekarang apa-apa kalau collab atau kita bisa bergabung akan kekuatannya juga lebih baik, akan lebih kuat juga.
Pastikan mungkin di tengah kebosanan kita butuh hiburan yang menarik juga gitu.
Jadi kita berharapnya sih dengan tayangan web series Cerita Dalam Jeda ini bisa memberikan hiburan yang menarik untuk semua orang.
Tetapi nggak hanya itu, kita juga ingin memberikan pesan.
Jadi dalam Cerita Dalam Jeda, kita ingin memberikan pesan bahwa menyebarkan pesan optimisme kepada semua orang untuk bisa bangkit bersama-sama melawan pandemi ini.
Selain itu juga kita ingin mengajak seluruh lapisan masyarakat untuk berkolaborasi menyampaikan pesan yang benar tentang penyebaran virus COVID-19.